Baik, kita awali After 10 dari informasi yang satu ini.
Sebuah kapal penumpang milik PT Pelni mengalami kebakaran saat dalam proses perbaikan di dermaga Pelabuhan Tanjung Mas Semarang, Senin malam.
Ya, dan banyaknya material yang mudah terbakar membuat petugas harus berhati-hati dalam melakukan proses pemadaman.
Kebakaran kapal KM Awu di dermaga Pelabuhan Tanjung Mas Semarang mulai terjadi pada Senin sekitar pukul 19.30 waktu Indonesia Barat.
Api yang terpusat di bagian tengah kapal membuat petugas kesulitan melakukan proses pemadaman.
Terlebih banyak material yang mudah terbakar, termasuk beberapa bagian kapal yang masih mengandung cat basah.
Unit mobil pemadam yang diterjunkan pun tak mampu melakukan pemadaman dengan cepat terhadap api yang membakar kapal penumpang milik PT Pelni ini.
Hingga pukul 00 Selasa dini hari, kobaran api mulai berhasil dikendalikan.
api yang terpusat di bagian tengah kapal membuat petugas kesulitan melakukan proses pemadaman
Muncul secara tiba-tiba di sekitar ruangan nahkoda kapal dan dengan cepat menjalar ke beberapa bagian kapal lainnya.
Kapal KM Awu sudah 10 hari bersandar di dermaga Pelabuhan Tanjung Mas Semarang untuk mengalami perbaikan rutin tahunan.
Kapal penumpang ini biasanya melayani rute ke Surabaya dan Kalimantan.
Damar Sinuko, Semarang.